Dari kabar kesiapan jalur mudik untuk menjamin kelancaran arus mudik,
Beberapa jalur persiapan jalur terus diintensifkan.
Yang hingga kini belum rampung pengerjaannya sebagai salah satu jalur alternatif saat Lebaran nanti.
Di Bondowoso, petugas merazia para pedagang yang menggunakan badan jalan dan halte.
Demi kelancaran jalan saat arus mudik nanti.
Sementara di Tuban, petugas memasang garis polisi di beberapa titik longsor agar pemudik lebih waspada.
Kamis siang, Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Timur meninjau proses pengerjaan Tol Mojokerto Kertosono Seksi 3.
Di Desa Pagerluyung, Kecamatan Gedek, Mojokerto yang hingga kini belum rampung.
Dalam sidak diketahui jika di sejumlah titik jalan tol yang akan tersambung dengan tol Mojokerto Surabaya ini.
Masih berupa tanah dan masih dalam proses pengecoran beton.
Rencananya jalan tol Mojokerto Kertosono Seksi 3 ini akan dijadikan jalur alternatif.
Pemudik dari Surabaya yang akan menuju Jombang, Madiun, dan Yogyakarta saat arus mudik Lebaran nanti.
Pihak dari MHI juga sudah mendapatkan warning dari kementerian dan jadi satu memo khusus.
Saya pikir pihak dari FHI juga akan melaksanakan dengan secepatnya, dengan semaksimal mungkin.